Ya, kalau tidak ada halangan, sudah dijadwalkan untuk mengundang Pak Kapolri.
Untuk hadir di Komisi 3 itu pada tanggal 23 Agustus nanti.
Kalau secara pribadi saya menganggap bahwa apa yang dilakukan oleh Pak Kapolri hari ini.
Adalah hal yang sangat bagus setelah membentuk tim khusus.
Beri waktu tim khusus ini untuk merampungkan penyidikannya terhadap orang-orang yang terduga.
Terlibat dalam pembunuhan Brigadir J itu.
Nah, setelah itu baru limpah ke kejaksaan.
Di kejaksaan ada kesempatan bagi seluruh tersangka untuk membela dirinya di sana.
Nah, ada juga kesempatan bagi kejaksaan untuk merampungkan dakwaannya.
Untuk melakukan tuntutan kepada.
Para terdakwa nantinya.